Pade, pade, pade.
Udah kayak trio bemo, main bebakaran aja. Nih ya, yang namanya bebakaran kudu ada api sama singkong.
Bakar lagi. Aduh, yaudah ayo cepetan kita masuk loh. Kita lihat ada apa yang kebakar loh.
Kalau dibiarin bisa kebakar kabeh semua kamarnya.
Eh, jangan, jangan, jangan. Itu bahaya. Aduh.
Santri-santri, tolong, tolong, tolong, tolong semua santri-santri, Ustadz, Ustazah.
Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya.
Nabi Allah, Ya Rasulullah.
Wah, Pakde mancur.
Wah, asap. Asap. Asap nyium asap nggak?
Pakde, aku bukan Asep.
Bukan Asep nama orang.
Si Asep kebakaran.
Iya, bukan Asep kebakaran.
Itu asap. Tapi ini bukan dari obor.
Bau beda. Bau minyak tanah. Ini mau ngebul banget ini. Baunya sangit.
Ada kebakaran, Pak De. Ah, itu dia.
Ini kita harus padamin sebelum ngerembet ke mana-mana.
Kita pakai sarung.
Serem tenan kamu. Aduh, aduh.
Kebakar.
Sih?
Tolong, ada kebakaran.
Nggak tahu Pak deh.
Ada apa lagi nih, kebangetan banget nih Haikal.
Sergei, ambil air. Ayo.
Kalau udah buang.
Namanya udah lega.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh. Pade, pade.
Lihat, lihat ada saya ini.
Srikiti.
Yang bener dong.
Apaan sih, Pak De?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini selang apa pakai ditarik begitu?
emang pak deh mau nyari
nyari minta teman
Air.
Aduh, aduh.
Pakai bercanda aja.
Gak usah banyak ngobrol.
Air lagi.
Eh, pade, pade, pade, pade.
Pakde udah kayak trio bemo.
Main bebakaran aja.
Nih ya, yang namanya bakaran.
Kudu ada api.
Itu baru namanya.
Itu gede banget di kamarnya Indra.
Kamarnya Indra itu. Oh, saya kata kali.
Ibu namanya.
Dari tadi ayat 12.
Terus diulang-ulang.
Tapi saya itu beneran.
Saya tuh serius.
Di kamar Indra sama Lukman itu.
Emang bener kebakaran.
Kamu gak usah ngalihin pembicaraan.
Pakai ngomong kebakaran segala.
Bilang aja kalau nggak hafal.
Cepetan hafalin lagi.
Coba itu siapa Lukman terusin.
iya pak usat
Aduh, aduh, aduh.
Tapi, oh tapi, Pak Ustadz.
Ini beneran, Pak Ustadz.
Kebakaran di kamar saya, Pak Ustadz.
Astagfirullah.
Udah, diem.
Kok jadi kebakaran terus sih?
Pokoknya inget ya.
Harus hafal surat ini.
Ustadz tambah dengan hukuman yang lebih berat.
gak usah ngarang ngarang kebakaran ini ya
Terus, terus, terus.
Itu ada apa ya, Ustadz?
Sebentar Ustadz, biar saya cek dulu.
Saya masih mau ngetes anak-anak ya.
Aduh.
itu siapa itu

Ampun Pakde, ampun Pakde.
Udah selesai Pakde.
Bocah.
Disiram.
Kasur kebakar.
Kita disiram.
Puasa tenan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kalian ini bener bener ya.
Kalian tuh nomor satu.
Giliran disuruh ngafalin ayat.
oh bukan haikal
Mama sendiri lupa.
Kalian memang nomor satu dalam hafalan.
Sebelum kita lanjut.
Tiup dulu, Pak Ustadz.
Tapi beneran kebakaran, Pak Ustadz.
Makanya kita itu nggak fokus.
Kalian bisa berhenti gak sih ngomongin kebakaran kebakaran kayak gitu?
Cari alasan lain dong.
Kalian ingat ya.
Ada pepatah mengatakan.
Mulutmu adalah tikusmu.
Ya tuan kan orang.
Jadi ribet ya urusannya sama kalian nih.
Ada kebakaran, tolong.
Bukan, Pak Ustadz.
Aduh, hati kita.
Kebakaran, Pak Ustadz.
Kita belum tahu kebenarannya.
Kalau kita belum mengetahui buktinya.
Astagfirullahaladzim.